Teman-teman, maafin aku ya.
Aku sedih dan ngerasa gak punya siapa-siapa.
Aku lupa kalau aku masih punya kalian.
Aku juga lupa.
Kalau aku masih punya anak-anak yang harus aku urus.
Kalau aku masih punya anak-anak yang mau mengurusin aku.
Karena kamu udah mau ngeliat aku yang sebenarnya.
Walaupun aku cacat kayak gini.
Kalau masalah hati.
Aku gak akan pernah berubah.
Aku tetap perhatian sama kamu.
Aku juga tetap ingin kamu bahagia.
Ya udah gitu aja.
Kamu kelihatannya sangat bahagia sama Anthony.
Sekarang kamu udah sama Antoni yang asli.
Gak mungkin kamu ingat lagi sama aku.
Mungkin mulai saat ini.
Aku harus betul-betul menghilang dari kehidupan kalian.
Banyak hal yang harus gue mengerti.
Gue mau cari jalannya sendiri, Ton.
Pelan-pelan gue harus berusaha untuk mengerti semua ini.
Emang kamu tahu Topan di mana?
Dia pasti nggak inget soal Topan.
Alva juga bingung dengan identitasnya.
Untuk saat ini, hanya kalian yang aku miliki.
Alva pasti sangat sakit hati dan kecewa pada saya.
Dan sekarang dia melarikan diri dari keluarga ini.
Dia tidak mau berhubungan lagi dengan kami.
Saya memang keterlaluan.
Saya menyesal sekali tidak mendengarkan nasihatnya Antoni.
Mungkin saya terlalu banyak memikirkan perasaannya Antoni.
Tanpa pernah memikirkan perasaannya Alva.
Makanya dulu dia sering sekali pergi dari rumah.
Jangan menyalahkan diri sendiri.
Masalah-masalah seperti ini bisa saja terjadi pada siapa pun yang menderita amnesia, Nyonya.
Tapi sekarang yang paling penting, kita harus terus mencari Tuan Alvan.
Dan mudah-mudahan dalam minggu-minggu ini saya sudah menemukan dia.
Terima kasih, Pak Hakim.
Udah, Eyang mendingan gak usah sedih lagi ya.
Alva juga marahnya cuma sebentar kok.
Apalagi kalau dia udah sembuh amnesia.
Pasti dia ingat kembali kalau dia tuh sebenarnya orangnya nggak pendendam dan nggak pemarah.
Setelah marahnya reda, aku yakin pasti Alva balik sini lagi, Yang.
Semoga aja ya, Aldi, Steven.
Kok lo ada di sini?
Oh ya Ton, ngomong-ngomong, lu udah dapat kabar belum tentang Alva?
Ya, soalnya Eyang Ria tuh kelihatannya sedih banget.
Iya, merasa bersalah banget ya, Steve ya.
Duh, gue bilang gak ya, Alva masih pengen menyendiri.
Tapi Eyang memang harus sebaiknya tahu juga dia ada di mana.
Supaya nggak sedih banget.
Lu udah ketemu ya sama Alva?
Lu udah tahu keberadaan Alva di mana?
Sekarang dia apa di mana tuh?
Kasih tau gue dong, Ton.
Abah udah ngabarin lo?
Aku memang udah ketemu sama Alva, Di.
Tapi dianya nggak mau pulang.
Aku rasa ini semua masih terlalu membingungkan buat dia.
Dia aja masih bertanya-tanya siapa dia sebenarnya.
Ya, lebih baik kita kasih kesempatan sama Alva untuk mengetahui dirinya sendiri.
Pokoknya jangan paksa pulang dulu, Di.
Yang penting sekarang kan kita tahu dia di mana.
Kalau dia sewaktu-waktu butuh bantuan, ya kita tolong aja dari sini.
Pakai cara copot segala lagi.
Gak tau orang buru-buru apa.
Wah, kayaknya Radi mau lari pagi juga nih.
Mudah-mudahan Aldinya belum pulang.
Gimana kalau gue ajak dia lari pagi bareng?
Boleh, boleh, boleh.
Aduh, sakit banget.
Ya ampun, Nel.
Yaudah, yaudah, sini sini.
Sini aku bantuin, aku obatin ya.
Nah, udah beres kan, El?
Aku mau lari pagi lagi, ntar keburu kesiangan lagi ya.
Biasanya perhiasan.
Mama, minta cincinnya mas satu, Ma.
Mama kan punya banyak, Ma.
Ih, Aldi tuh payah banget sih.
Janji-janji mau lari pagi bareng.
Malah nggak datang.
Mendadak gak bisa.
Ngobrol sampai pagi lah.
Bilang aja males bangun pagi.
Payah banget sih udah gak datang.
Gak nelfon-nelfon lagi sampai sekarang.
Kamu mau ngapain ke sini?
Mau ganti perban?
Apa mau minta betadine?
Apaan sih, Nel?
Aku ke sini cuma mau.
Cincin siapa tuh?
nunggu di jalan ya
nunggu di jalan ya
nunggu di jalan ya
nggak kok enggak
nggak kok enggak
Enggak.
Ini cincin punya aku, Ran.
Ini cincin mau aku kasih ke kamu.
Itu kan cincin mahal, Nel.
Cincin ibu-ibu lagi.
Ran, karena ini cincin mahal, makanya mau aku kasih ke kamu, Ran.
Aku kan gak mungkin ngasih barang murahan kan ke kamu.
Ini cincin pertunangan kita, Ran.
Kamu mau kan jadi tunangan aku, Ran?
Semoga cincin ini muat ya di jari kamu, Ran.
Ran, kamu tuh malah ketawa sih.
Cewek itu bukannya nangis terharu ya kalau lagi dilamar?
Eh, Nel, gimana gak ketawa?
Itu kan cincin mama kamu.
Cincinnya Tante Diana yang suka dipakai di pesta.
Ran, kamu tuh gak bisa ya menghargai perasaan orang lain.
Lihat aja, lain kali aku yang bakalan ketawain kamu.
Lihat aja lo, Ran. Ntar malam gua kerjain lo habis-habisan.
Lihat aja, ntar malam gue ketawain lo.
Gawat di. Si Neil pengen ngerjain Rani.
Eh, Sif, pokoknya kita harus nyelidikin Nel dulu.
Neil mau ngerjain Rani dalam bentuk apa?
Radi pasti takut nih kalau gue takutin.
Nel, Nel, kelakuan lo tuh gak pernah berubah.
Sampai jumpa.